KPK memanggil Wakil Ketua DPR RI Aziz Syamsuddin untuk meminta keterangan seputar kasus dugaan.
Suap penanganan perkara di KPK yang menjerat mantan penyidik asal KPK.
Atau penyidik asal Polri maksud saya Stepanus Robin 47 yang sekarang menjadi penyidik KPK.
Dan kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Maria Sarjana di Gedung KPK Jakarta.
Selamat siang, Maria.
Maria, apa perkembangan terbaru dari KPK setelah adanya kedatangan dari Aziz Syamsuddin pada hari ini? Selamat siang, Herano. Hari ini betul sekali yang Anda sebutkan bahwa Wakil Ketua DPR RI dari fraksi Golkar Aziz Syamsuddin akhirnya memenuhi panggilan Komisi
Syahrial. Saat ini proses pemeriksaan masih berlangsung di gedung KPK Jakarta.
Belum ada informasi lebih lanjut terkait dengan pemeriksaan Aziz Syamsuddin hari ini.
Tetapi Heranov, yang dapat kami bagi dari gedung KPK Jakarta adalah hari ini adalah
Pemanggilan atau penjadwalan ulang yang dilakukan KPK terhadap Aziz Syamsuddin.
Karena beberapa waktu yang lalu atau lebih tepatnya 7 Mei 2020.
Aziz tidak menghadiri panggilan KPK dengan alasan ada kegiatan lain yang sedang ia lakukan.
Tetapi memang Aziz Syamsuddin sudah beberapa kali menjadi saksi atau diperiksa.
Terkait dengan kasus etik yang juga menjerat penyidik KPK asal Polri AKP Stepanus Robin Pattuju.
Aziz diperiksa oleh Dewan Pengawas KPK terkait dengan sidang etik ini pada 17 Mei 2000.
Dan juga menjadi saksi bagi Stefanus Robin Pattuju pada beberapa waktu yang lalu.
Dari pemeriksaan ini sebetulnya ada yang menarik, Heranov.
Bahwa keterlibatan Aziz Syamsuddin ini mencuat ketika KPK menemukan atau menelusuri.
Bahwa terjadinya pertemuan antara Stepanus Robin Pattuju yang merupakan penyidik KPK saat itu.
Bertemu dengan orang yang berada dalam perkara.
Yakni Wali Kota Tanjung Balai M. Syahrial.
Pada waktu itu kasus yang menyeret M. Syahrial.
Ya, ini terkait dengan dugaan korupsi atau dugaan suap pengisian jabatan.
Di wilayah Tanjung Balai ini sedang berada di ranah penyelidikan.
Dan pada waktu itu M. Syahrial meminta kepada Aziz Syamsuddin untuk dibantu.
Dalam tanda kutip seperti itu yang diungkapkan oleh pimpinan KPK ketika memberikan keterangannya seputar kasus ini.
Dan kemudian Aziz Syamsuddin mempertemukan antara Robin dan juga M. Syahrial di kediamannya.
Dan terjadilah komitmen fee senilai 1,5 miliar rupiah di mana.
Telah diberikan kepada Robin Pattuju senilai 1,3 miliar rupiah melalui 59 transfer.
Yang diberikan ke dalam rekening teman dari Stefanus Robin.
Tetapi kemudian yang menarik, Heranov, dalam kasus ini adanya penarikan kesaksian atau ralat pernyataan.
Yang justru dilakukan oleh pihak yang terkait di dalamnya, yaitu Stefanus Robin Pattuju.
Yang pada 31 Mei 2021 yang lalu.
Pada saat diperiksa dalam sidang etik.
Ia menyatakan bahwa ada penerimaan uang senilai 3,15 miliar rupiah.
Dari 4 orang, di antaranya dari Aziz Syamsuddin.
Dan kemudian uang ini ditengarai terkait dengan perkara Alisa Gunado.
Yaitu mantan Wakil Ketua Umum Angkatan Muda Golkar di Lampung Tengah.
Ini Angkatan Muda Golkar artinya masih satu partai dengan Aziz Syamsuddin, yaitu di Partai Golkar.
Dan kemudian saat itu Stefanus Robin Pattuju memberikan pernyataan bahwa
Uang diberikan kepada seorang kuasa hukum Maskur Husain senilai 2,5 miliar rupiah.
Dan disimpan untuk dirinya sendiri senilai 600 juta rupiah.
Tetapi kemudian dalam pemeriksaan kemarin Stepanus Robin Pattuju justru meralat pernyataannya.
Ketika ia keluar dari pemeriksaan KPK kemarin, Stepanus Robin Pattuju menyatakan kepada pers bahwa
Tidak pernah menerima uang senilai 3,5.
Miliar seperti yang ia utarakan sebelumnya dalam sidang etik di Dewan Pengawas KPK.
Dan ini pula yang menjadi hal yang menarik bahwa ada tarik-menarik pernyataan yang dilakukan.
Terkait dengan pemberian uang yang diduga juga melibatkan Aziz Syamsuddin.
Dan kami masih menunggu di sini sebetulnya apa yang didalami oleh KPK.
Tetapi yang jelas, kalau tadi saya menyebut nama Alisa Gunado.
Ini adalah seorang yang pernah menjadi wakil ketua umum Angkatan Muda Golkar.
Kemudian juga menjadi seorang komisaris di BUMD di Lampung Tengah.
Dan memang pada 27 April 2021, Alisa Gunado nama ini juga muncul dalam pencegahan ke luar negeri.
Yang dilakukan KPK kepada Menteri Hukum dan HAM bersama dengan Aziz Syamsuddin.
Dan seorang pengusaha bernama Agus Susanto.
Dalam proses sidang etik sendiri, sebetulnya SRP atau Stefanus Robin Pattuju juga menyatakan bahwa
Pemberian uang 3,15 miliar rupiah ini juga terkait dengan kasus perkara yang melibatkan Alisa Gunado.
Atau diduga dalam terkait dana alokasi khusus atau DAK di kawasan Lampung Tengah.
Yang di sini juga ada keterlibatan Aziz Syamsuddin.
Kami di sini masih menunggu, Heranov, apa yang kemudian didalami KPK.
Dan bagaimana nanti pernyataan Aziz Syamsuddin terkait dengan tuduhan-tuduhan yang kemudian ditujukan kepadanya.
Heranov, kembali kepada Anda.
Kita tunggu keterangan resmi dari KPK.
Dan juga keterangan dari Aziz Syamsuddin, Wakil Ketua DPR RI dari fraksi Partai Golkar.
Terima kasih atas elaborasi Anda, Maria Sarjana, langsung dari KPK Jakarta.